Partai besar. Aman berkembang. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya akan langsung putarkan ya. Kita baca bersama ini pernyataan dari salah satu politisi Partai Golkar yang blak-blakan menyebut dua nama.
Yang kemungkinan bisa di endorse oleh Partai Golkar dalam kontestasi Pilpres.
Ini pernyataan dari Nusron Wahid. Kita baca sama-sama.
Oke, di tangan Mas Gibran, Solo tumbuh menjadi kota dagang, jasa dan industri yang luar biasa.
Banyak event berdatangan di Kota Solo sehingga ekonomi tumbuh secara meyakinkan.
Sementara tentang Ridwan Kamil, nama Kang Emil selalu masuk.
Masuk dalam radar survei kepemimpinan karena kinerjanya dan sekian legacy di Jawa Barat memang membanggakan dan beliau juga representasi kader Golkar.
Ini Nusron Wahid, Kepala Badan Pemenangan Pemilu Partai Golkar, menyebut bahwa dua nama Ridwan Kamil dan juga Gibran bisa menjadi alternatif cawapres.
Jadi Airlangga tidak harus diutamakan.
Bang Doli, sekarang pertanyaan saya, apakah kemudian Golkar serius membuka peluang nama Gibran dan juga Ridwan Kamil sebagai alternatif cawapres yang akan diajukan?
Enggak, pertama saya mau menjelaskan lagi.
Pertanyaan ini sebetulnya harus mengkoreksi tadi ya.
Bahwa Golkar itu pertama tidak ada dalam posisi berubah sikap dari satu ke yang satu.
Kita ini belum memutuskan apa apa.
Jadi jangan dipersepsikan bahwa Golkar hari ini sikapnya A, kemudian besok berubah 180 derajat.
Itu nggak ada.
Ini kan sekarang kita dalam proses berkomunikasi yang semua kemungkinan itu ada.
Termasuk tadi yang sebutkan ini.
Kalau misalnya ini kan nama nama yang memang sekarang sedang diperbincangkan.
Pertama Mas Gibran ya, wali kota Solo.
Ini dikait kaitkan dengan soal putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang tentu semua orang akan bisa mengaitkan beliau putranya Pak Presiden.
Dan kemudian juga pernah disebutkan juga di dalam pembicaraan di Gerindra.
Kan pertama kali yang memunculkan ini kan teman teman dari Gerindra. Ada.
Ada kemungkinan Gibran untuk menjadi salah satu nominasi untuk jadi calon wakil presiden.
Nah, kalau kemudian nanti di dalam pembicaraan dengan Gerindra.
Ya, itu menjadi salah satu yang dibicarakan.
Dana hal lagi juga yang dibicarakan tentu bagaimana kita membangun koalisi antara satu partai politik dengan partai yang lain.
Ya itu nanti kan akan mengalir.
Sama juga dengan misalnya tadi Ridwan Kamil memang adalah sekarang kader Partai Golkar.
Salah satu wakil ketua umum di Partai Golkar.
Nah, jadi sebetulnya itu menjadi salah satu bagian yang nanti akan juga mungkin menjadi ada, bisa jadi.
Bisa jadi menjadi salah satu bahan perbincangan di dalam masing masing.
Sedang negosiasi komunikasi antara dua belah pihak.
Oke, jadi Ridwan Kamil negosiasi sebagai pendampingnya Ganjar Pranowo.
Pada saat negosiasi dengan PDI Perjuangan.
Ya belum tahu.
Gibran itu diajukan negosiasi dengan Gerindra sebagai pendampingnya Pak Prabowo.
Itu proposalnya Golkar ya?
Intinya kan begini.
Dalam proses pembicaraan itu saya agak risih membicarakan soal kata negosiasi ya.
Karena ini bukan dagangan gitu loh.
Kita kan mau bicarakan tentang kerjasama politik tadi tepatnya.
Nah, tentu kerjasama politik ini kan ada hal hal yang ketemu dulu.
Kesamaannya, visi, program, dan macam-macam.
Tapi juga ada.
Kontribusi apa misalnya masing masing dari partai politik yang harus kita kedepankan.
Termasuk peran peran apa selama 5 tahun 10 tahun yang akan datang.
Nah, jadi kalau bicara soal dua nama itu.
Ya ini bisa ke mana mana sebetulnya.
Dua nama itu kan bisa kita bicarakan.
Yang pasti yang kita bicarakan cuma satu.
Karena itu yang sekarang sekarang berada di dalam Partai Golkar.
Kalau Pak Gibran itu kan.
Nanti munculnya dari teman teman Gerindra kan.
Kalau RK kan sudah menjadi kadernya Partai Golkar.
Ridwan Kamil sudah jadi kadernya Partai Golkar.
Kalau Gibran, Golkar keberatan nggak?
Kalau misalnya Golkar menjadi kendaraan politiknya Gibran menjadi cawapres.
Saya kira nggak keberatan selama memang dalam proses pembicaraannya itu.
Semua hal juga bisa disepakati gitu.
Kalau itu menjadi bagian dari kesepakatan pembicaraan.
Kan nanti pembicaranya kan bukan hanya itu kan.
Bukan hanya soal capres.
Bukan hanya soal.
Apa yang harus kita lakukan.
Tapi kemudian tadi itu saya bilang.
Pembagian peran, kontribusi.
Pembagian tugas, kewenangan, dan macam macam banyak.
Jadi banyak hal yang didiskusikan.
Makanya saya kira itu yang membuat kita ini nggak bisa buru buru kemudian mengambil sikap.
Hari ini begini, besok begini.
Karena masih banyak yang dibicarakan.
Golkar tidak keberatan kalau misalnya nanti Gibran menggunakan Golkar sebagai kendaraan politiknya.
Kalau nanti MK mengabulkan batas usia.
Usia capres dan juga cawapres menjadi 35 tahun.
Gerindra mempertimbangkan Mas Gibran menjadi cawapresnya Pak Prabowo?
Kan Pak Prabowo sudah menyampaikan berulang kali juga.
Bahwa Mas Gibran ini adalah pemimpin masa depan Indonesia.
Wali kota muda yang berprestasi.
Dan punya kemampuan untuk bisa memimpin Indonesia.
Ya kalau memang nanti partai partai koalisi memutuskan.
Apakah nama Mas Gibran atau nama Pak Erlangga.
Atau nama Pak Gus Muhaymin.
Atau nama Bang Zulhas.
Atau nama Pak Erick.
Tentu Pak Prabowo akan menerima hasil keputusan.
Tapi yang jelas sampai detik ini.
Saya ingin menegaskan lagi.
Bahwa kandidat cawapres terkuat Pak Prabowo.
Hari ini ya Muhaymin Iskandar.
Karena memang kami berkoalisi dengan PKB.
Tapi berarti nama Mas Gibran juga dipertimbangkan.
Apalagi kalau Golkar menyodorkan itu.
Ya nanti kita diskusikan bersama sama.
Dan tetap Gus Muhaymin salah satu pemegang kunci Inggris.
Kalau Gus Muhaymin setuju?
Kan sekali lagi.
Kan Gus Muhaymin itu bisa menggunakan golden ticketnya.
Untuk beliau sendiri.
Atau menyerahkan kepada orang lain.
Ya terserah beliau nanti bagaimana.
Pak Prabowo pernah mengkomunikasikan peluangnya Mas Gibran?
Menjadi cawapres nggak ke Pak Jokowi?
Saya rasa seluruh diskusi silaturahim.
Antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Saya rasa semua pihak kan juga tahu.
Artinya dikomunikasikan ya?
Berkomunikasi dengan Pak.
Saya tidak tahu detailnya.
Tapi yang saya tahu.
Bahwa Pak Prabowo banyak belajar dengan Pak Jokowi.
Bahwa Pak Prabowo tidak malu-malu.
Bahkan di Transmedia hari ini.
Pak Prabowo menyampaikan bahwa beliau.
Tidak akan malu malu mengakui bahwa.
Beliau banyak belajar dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Itu beliau sampaikan.
Tapi soal apakah beliau konsultasi.
Soal apakah Mas Gibran jadi cawapres.
Saya tidak tahu detail.
Banyak belajar dari kepemimpinan Pak Jokowi.
Kalau misalnya melihat nih.
Golkar sudah nggak masalah.
Menjadi kendaraan politiknya Mas Gibran.
Kalau misalnya nanti semua partai koalisi setuju.
Juga akan mempertimbangkan.
Apalagi misalnya Caimin juga setuju.
Mas Gibran menjadi titik negosiasi.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Umam.
Ini PDI Perjuangan bagaimana?
PDI Perjuangan ini kan.
Terus berusaha menjadi partai modern.
Dengan tidak kehilangan roh ideologis kerakyatannya ya.
Di dalam membangun sistem organisasi modern ini.
Salah satu adalah bagaimana sistem meritokrasi.
Di dalam proses jenjang itu dipersiapkan dengan sekolah partai.
Termasuk sekolah kepala daerah.
Dan tentunya dalam dinamika yang terjadi saat ini.
Dengan dinamika dari berbagai partai.
Termasuk di Gerindra, di Golkar, di PKB.
Juga di PDI Perjuangan.
Di Partai PAN.
Memang tidak bisa lepaskan.
Tidak bisa dilepaskan dari dinamika yang.
Secara logis kita lihat.
Terus ada di wacana publik di.
Yang terekam di berbagai kalkulasi kalkulasi politik di media massa.
Tapi pada prinsipnya bahwa.
Tidak bisa partai politik atau tokoh politik.
Itu di dalam melakukan manuver politik.
Kalau kita membahasakannya.
Dalam tanda petik membangun konsensus untuk bermusyawarah.
Menentukan seseorang itu.
Harus tetap mengedukasi.
Di dalam hal hal yang menyangkut.
Dalam kaitan mengedukasi masyarakat.
Karena akhirnya atau partisipasi di dalam proses pemilu itu adalah.
Bagaimana rakyat dengan edukasi yang dilakukan oleh partai politik itu.
Memberikan inspirasi atau menggerakkan untuk memilih.
Nah, dalam kaitan penyebutan yang pertama tadi.
Aku perlu tak koreksi, Nana.
Kelihatan sekali penempatan framing.
Entah kamu atau.
Seolah olah Pak Jokowi ini.
Ngikut urusan Golkar.
Hal-hal yang menyangkut.
Proses internal partai.
Juga proses di.
Kami tidak melakukan framing.
Karena kan ini Gerindra juga menyatakan.
Bahwa ada diskusi.
Keikutsertaan atau intervensi seorang.
Pak Jokowi yang hari ini.
Ini ditegaskan oleh Pak Jokowi sendiri bahwa.
Itu adalah betul-betul internal Golkar.
Ini saya tegaskan dulu.
Kemudian hal hal yang menyangkut Gibran.
Sekarang ada wacana.
Tapi tidak ada kaitan dengan Gibran sendiri.
Dia kemarin ikut.
Pembekalan pendidikan kader partai.
Di Lenteng Agung.
Tidak mencalonkan diri.
Dan tidak ingin jadi wapres.
Saya dengar dari.
sudah ada pernyataan resmi
Sudah ada pernyataan.
Ini kita perlu Anda menegaskan nih.
Di depan Pak Sekjen juga demikian.
Yang mengkonstruksi dalam.
Tubuh PDI Perjuangan.
Biasanya Ibu Ketua Umum juga.
Mensolidkan kader-kadernya.
Maupun di eksekutif.
Jadi saya tegaskan kembali.
Mas Wali pun.
Tidak kita calonkan sebagai.
Di mana di situ batas umurnya.
40 tahun.
kalau misalnya mk kemudian
Kemudian DPR juga ada.
Itu kan prosesnya.
Setiap 5 tahun kita evaluasi.
Dan itu tidak.
Boleh dikaitkan dengan.
Pak Jokowi ingin membawa.
Yang kali ini.
Seolah-olah Pak Jokowi.
Dengan umur 35 tahun.
Untuk menjadi wakil presidennya.
Dan mengorkestrasi Golkar.
Jokowi tidak mengatakan.
Itu dia terlibat.
Dalam urusan itu.
Itu penuh urusan partai-partai.
Yang pertama adalah.
Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Kemudian ada Wakil Gubernur Jawa Timur.
Apa kaitannya dengan Pak Jokowi?
Saya tegaskan dulu.
Tidak ada yang mengaitkan.
Saya kan pertanyaan saya tadi.
Kalau misalnya nanti MK.
Kemudian memutuskan batas usia capres.
Ataupun cawapres.
bagaimana sih pak gerindra
Kaitan dengan Gibran.
Dan kepentingan Pak Jokowi.
Kan nggak ada.
Ini murni dari Gerindra.
Setiap warga negara.
Ada ketidakpuasan terhadap hal yang menyangkut konstitusi.
Ranahnya memang Mahkamah Konstitusi.
Tapi dari PDI Perjuangan sendiri.
Kalau misalnya di Partai Golkar.
Membidik Ridwan Kamil.
Itu betul nggak?
Untuk menjadi cawapresnya Mas.
Dalam konteks pembicaraan dengan Partai Golkar.
Saya kira sah sah saja.
Kalau misalnya tadi.
Mbak Puan menghargai internal Golkar.
Terus ada pembicaraan.
Itu sangat mungkin terjadi.
Bentuk kerjasama tadi.
Tetapi itu tetap dalam kerangka.
Cara berpikir publik.
Dukungan misalnya saja ini.
Ada Pak Ganjar.
Ada Pak Mahfud MD.
Ada Pak Ganjar.
Ada Ridwan Kamil.
Ada Pak Ganjar dengan Sandiaga Uno.
Atau ada dengan Pak Erick Thohir.
Itu bagaimana publik juga berpartisipasi.
Ikut memberikan rasionalisasinya.
Kalau Ridwan Kamil posisinya karena apa?
Provinsi Jawa Barat ya.
Saya tidak tahu.
Ini karena wilayah yang.
Kalau di tempat kita adalah para pemimpin-pemimpin.
Kalau kita kan.
Jadi ada kalkulasi-kalkulasi itu.
Tetapi tetap dalam kerangka.
Bagaimana publik ini juga cerdas.
Di dalam proses permufakatan di antara mereka.
Kalau bahasamu kan tadi ekstrim.
Kayak dagang sapi.
Ini kan justru.
Kita berdemokrasi itu bermufakat.
Kemudian bahwa permufakatan itu dibawa ke proses elektoral.
Tapi ini ada sesuatu yang dinamis.
Kalau misalnya Golkar menyodorkan Pak Erlangga.
Menyodorkan Pak Ridwan Kamil.
Pak Prabowo menyodorkan Pak Erick Thohir.
Ini adalah dinamika yang harus.
Dan di situ ada partisipasi.
Harus di ini nih.
Tadi kan Anda yang mengaitkan ya.
Ini seolah kami memframing.
Ada keterlibatannya Pak Jokowi di sini.
Dikaitkan dengan gugatan uji materi di MK.
Oke, baik, Mbak.
Terima kasih bola panasnya dikasih ke saya.
Padahal dia yang ciptain.
Tapi bagaimanapun juga.
Memang bagaimanapun survei dan memang.
Tertancap dalam konteks media.
pengajukan gugatan uji materi
Apa yang kemarin terjadi?
Misalnya di Pindad.
Di situ ada hadir Pak Prabowo.
Kemudian ada Pak Erick Thohir.
Di situ juga ada Pak Jokowi.
Diakui atau tidak.
Memang betul itu agenda.
Tapi per hari ini, Mbak.
Sebenarnya tidak ada isu pertahanan yang cukup sensitif.
Dan juga perlu.
Urgent untuk ditanggapi oleh presiden.
Tetapi kemudian itu.
Dan itu adalah bukan.
Sekedar isu pertahanan.
Kalau isu pertahanan.
Itu konteksnya Papua tuh.
Terkait dengan operasi.
jadi persensi yang terbentuk
Nah, kalau misal kemudian kemarin.
Yang terjadi di Kabupaten Malang itu.
Itu adalah panggung politik.
Yang sengaja diciptakan.
Elemen kekuasaan tertentu.
Yang kemudian memberikan panggung yang luar biasa.
Kepada Pak Prabowo.
Dan juga Pak Erick Thohir.
Oleh karena itu.
Yang disampaikan oleh Mas Bimo.
Bahwa itu kemudian bisa.
Dianggap sebagai hal yang tidak linear.
Tetapi persepsi yang terbangun.
Memang cukup kuat di situ.
Tetapi saya ingin menambahkan, Mbak.
Saya mencermati betul tadi.
Kalau misal kemudian.
Saya pikir ini akan dianggap.
Terlebih kalau misal Golkar.
Memberikan ruang yang sama.
Kepada Mas Gibran.
pemimpin dari cawapres
Dari Pak Prabowo.
Dulu ketika KIB.
Baik itu informasi spekulatif.
Diperuntukkan untuk Pak Ganjar.
Darah dari PDIP.
Agenda kepentingan itu.
Juga dari PDIP.
Kemudian kalau misal.
Nah, kalau misal.
Kemudian ini, Mbak.
Saya pikir akan ada.
Dan ini akan kemudian.
Cawapres itu.
Tidak ada hal yang urgent.
Terkait dengan umur cawapres.
Diarahkan kepada siapa?
Nah, oleh karena itu.
Yang disebut oleh.
Apa yang diinginkan?
Itu yang kemudian diusahakan.
Padahal momentum itu.
Itu kan bisa didiskusikan dulu.
Bicara tentang undang-undang pemilu.
Nggak ada yang bicarakan itu.
Ketika proses negosiasi berjalan.
Kemudian dibuka itu.
Harus kita cermati.
Dan bagaimanapun juga.
Kalau misal kemudian.
Proses ini berlanjut.
Dengan segala kemungkinan.
Tetapi saya tidak yakin.
Untuk mendapatkan mesin politik.
Yang jauh lebih optimal.
Untuk berhadapan dengan Pak Prabowo.
Yang per hari ini semakin solid.
Untuk merebut Golkar.
Ya, merebut Golkar.
Karena bagaimanapun juga.
Golkar menjadi penentu.
Yang cukup signifikan.
Karena kami dengar nih.
Betul-betul ingin Golkar.
Dan PKB bisa bergabung nih.
Ke koalisinya Mas Ganjar.
Nah, oleh karena itu.
Oleh karena itu.
Kalau misal kemudian.
Ada situasi yang tidak mudah.
Dihadapi oleh Pak Prabowo.
Basis kekuatan politik.
Di sisi yang lain.
Tidak representasi dari.
Kekuatan Islam mana pun.
Basis kekuatan Muhammadiyah.
Kalau dipilih salah satu.
Ini bisa menciptakan chaos.
Tidak terjadi tabrakan.
Satu opsi yang relatif.
Golkar dianggap bisa.
Memberikan opsi itu meskipun.
Kemudian kita tidak tahu.
Memungkinkan untuk diajukan.
Bukan hal utama.
Yang bisa menggenapi.
Apakah ada kasus?
Apakah ada isu
karena itu bisa jadi alat
Bisa jadi alat.
Masuk di dalam zona kontestasi.
Golkar ini seperti.
Bunga yang diperebutkan ya.
Oleh koalisinya Mas Ganjar.
Jadi bagaimana kemudian
Untuk power sharing.
Atau untuk posisi cawapres.
Tentu yang saya katakan tadi.
Bangsa dan negara.
Pada koalisi mana.
Kita akan berlabuh.
Bangsa negara.
Yang kedua adalah.
Dalam kontestasi kan.
Semua orang membicarakan.
Kerjasama dengan siapa pun.
lima sepuluh tahun yang akan datang
Golkar ingin ikut.
Yang akan kita juga bicarakan.
Peran apa yang bisa diberikan?
Apakah wakil presiden?
Parlemen seperti apa.
Bagaimana kita sama-sama menangkan.
Dan yang lain-lain.
Terakhir singkat saja Bang Doli.
Golkar akan putuskan nanti.
Di ujung menjelang pendaftaran.
seperti pemilu dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Atau lebih cepat?
Dengan kondisi yang sekarang nih.
kondisi politik yang sekarang
Putuskan pada momentum yang tepat.
Ya, momentum yang tepat tuh.
Di ujung.
ya momentum yang tepat
Momentum yang tepat itu.
Bisa 2 bulan.
Kita lihat nanti situasi politiknya ya.
Apakah kemudian ada turbulensi?
atau tidak di partai golkar
Itu akan menjadi momentum juga.
Insya Allah tidak ada turbulensi.
Apa yang disampaikan oleh Bang Doli tadi.
Nggak ada turbulensi.
Sama-sama kuning nak.
Itu harapannya Bang Andre tuh.
Golkar bisa bergabung.
Dan setelah ini kita akan saksikan sentilan-sentilan dari teman-teman komisi co.
Tetap bersama kami di Political Show.